Kita ke informasi kriminal lainnya, Saudara.
Polisi masih mencari pelaku perampokan dan pembunuhan.
Terhadap seorang nenek di Purwakarta, Jawa Barat.
Dari hasil penyelidikan sementara,
Diduga pelaku mengenal korban dan sering meminjam uang kepada korban.
Pembunuhan di Purwakarta, Jawa Barat langsung dimakamkan di TPU Lebak Anyar,
Pasawahan, Purwakarta, Selasa malam.
Pihak keluarga mengaku masih merasa janggal dengan kematian Nenek Asia.
Mereka berharap polisi bisa segera menangkap pelaku perampokan dan pembunuhan itu.
Informasi dari pihak kepolisian yang hilang apa aja sih?
Nenek Asia pertama kali ditemukan tewas bersimbah darah oleh cucunya.
Dari hasil otopsi diketahui korban mengalami luka di kepala, tangan, dan telinga.
Saya melihat rumah itu dengan posisi si rumah itu terslot.
Nah, saya kira itu nenek sedang pergi keluar.
Atau tidak sedang masak apa sih, masak yang di hawu gitu loh.
Makanya saya ingin melepas pakaian dulu.
Tapi setelah saya buka pintu tersebut.
Ternyata nenek dalam kondisi tergeletak di.
Di lantai dengan berlumuran darah.
Sebelumnya ada orang atau yang mencurigakan nggak sih?
Polisi telah memeriksa 6 orang saksi yang terdiri dari keluarga dan tetangga korban.
Hasilnya, identitas terduga pelaku sudah diketahui dan ditenggarai pelaku mengenal korban.
Dan sering meminjam uang kepada korban.
Saat kejadian, diduga pelaku datang ke rumah korban untuk meminjam uang kepada korban.
Polisi terus melakukan penyelidikan untuk menemukan pelaku.
Serta mengungkap motif perampokan dan pembunuhan itu.